Ya, pro kontra beragam ekses jika harga rokok dimahalkan telah mencuat di kalangan publik meski baru berupa wacana dan juga kajian.
Di sejumlah negara maju, rokok memang telah lama berharga mahal.
UN Office of Drugs and Crime mengeluarkan data 7 negara dengan harga rokok termahal di dunia.
Pada peringkat 7 ada Perancis, harga rokok Rp116.000 per bungkus yang memicu protes dari beberapa warga Perancis.
Sementara itu peringkat 6 ada Kanada yang menetapkan harga rokok Rp121.842 per bungkus.
Pemerintah Kanada menerapkan pajak yang sangat besar untuk satu bungkus rokok.
Di peringkat selanjutnya, Islandia menerapkan harga rokok Rp125.000 perbungkus.
Di Islandia, rokok menjadi salah satu barang yang diawasi sangat ketat.
Lalu di Inggris ini ada di urutan keempat.
Inggris menetapkan harga rokok Rp161.184.
Untuk itulah warga Inggris sering membeli rokok di negara lain.
Di posisi ketiga ada Norwegia dengan harga rokok perbungkusnya Rp190.000.
Norwegia bukanlah tempat banyak perokok, namun di sana rokok menjadi barang yang mahal.
Selanjutnya, Selandia Baru dengan harga rokok Rp193.026 perbungkus.
Pajak untuk rokok di negara ini terus-menerus naik.
Hal ini menyebabkan para perokok di sana akhirnya memilih untuk berhenti.
Dan yang terakhir, negara dengan harga rokok termahal di dunia adalah Australia.
Negara kanguru ini menerapkan harga Rp211.973 per satu bungkus rokok.
Harga per batang rokok pun bisa mencapai 1 dolar Amerika atau sekitar 13.000 rupiah.
Banyak warga Australia akhirnya memilih untuk berhenti merokok.